Penyidik Cybercrime Ditreskrimsus Polda Metro Jaya memanggil tersangka Buni Yani untuk diperiksa kembali pada Senin 9 Januari.
Ditemani kuasa hukumnya, Buniani memenuhi panggilan dari kepolisian.
Buni Yani menyayangkan tindakan kepolisian atas pemeriksaannya kembali mengenai penjeratan dirinya pada pasal 28 ayat 2 dan 45 ayat 2 mengenai Undang-Undang ITE.
Menurutnya, lewatnya batas 14 hari dalam melengkapi berkas kekejaksaan oleh penyidik merupakan kasus yang dipaksakan.
Polisi itu tidak bisa memenuhi 14 hari untuk memperbaiki berkas.
Nah, kalau tidak bisa memenuhi 14 hari, itu berarti kalau saya dipanggil sekarang itu sudah menyalahi aturan.
Itu menyalahi aturan yang pertama itu KUHAP pasal 138, nanti teman-teman lihat itu KUHAP, itu menyalahi.
Dan yang kedua, itu menyalahi Perja Peraturan Kejaksaan Nomor 36 Tahun 2011 Pasal 12 ayat 5.
Pasal 4 dan 5. Itu yang disalahi oleh polisi kalau mau memeriksa saya hari ini.